Badan Nasional Penanggulangan Bencana menggelar konferensi pers penanganan longsor di Brebes dan juga antisipasi longsor di Indonesia.
Kita simak pernyataan berikut ini.
Mereka kita ungsikan karena untuk antisipasi longsor susulan maupun banjir bandang yang ada di bagian hulu.
Ini adalah rekonstruksi.
Kalau kita melihat mahkotanya, mahkota longsor itu adalah tempat cikal bakal terjadinya longsor.
Itu berada di perbukitan Gunung Lio, tepatnya di Perhutani BKPH Salem, petak 26, RPH Babakan.
Kondisinya, topografinya adalah perbukitan dengan lereng yang agak curam sampai dengan curam.
Dan berdasarkan peta.
Perakiraan potensi longsor, daerah ini adalah termasuk rawan tinggi dari longsor.
Kalau ada curah hujan di atas normal, maka potensi longsornya tinggi.
Nah, 2 minggu sebelum kejadian hari Kamis kemarin, hujan deras di wilayah sini.
Kemudian sudah ada tanda-tanda longsor sebenarnya.
Yaitu adanya mata air, rembesan-rembesan yang mampet di lereng-lereng yang ada di sana.
Tapi yang namanya longsor itu penuh ketidakpastian.
Kemudian pada Kamis pagi pukul 8.45 terjadi longsor menuruni gaya gravitasi sampai ke bawah.
Panjang longsoran dari mahkota longsor sampai titik terakhir itu sekitar 1 km.
Lebar longsoran di atas yang mahkota longsor 120 meter.
Sedangkan lebar yang ada di bagian bawah itu 240 meter.
Dengan ketebalan longsor 5 sampai 20 meter.
Inilah yang salah satu yang menghambat di dalam proses pencarian, penyelamatan, dan evakuasi.
penggunaan lahan di bagian bawah
Bagian atas adalah hutan pinus.
Tidak ada permukiman di sepanjang lintasan atau landaan longsor.
Dan ini murni bencana alam.
Jadi tidak ada kaitannya sama illegal logging, perubahan atau konversi penggunaan lahan, dan sebagainya.
Jadi ini yang perlu kita pahami.
Dengan lahan hutan seperti ini yang bagus peruntukannya.
Ternyata bisa juga terjadi longsor.
Dan menimbulkan korban.
jiwa.
Apalagi kalau daerah-daerah hutan, daerah resapan air sekarang berubah menjadi tegalan, berubah menjadi permukiman.
Maka potensi longsornya akan semakin tinggi.
Dan material geologinya, material geologi kalau kita melihat penyebabnya.
Ya, kemiringan lerengnya terjal, tadi saya sampaikan.
Batuan penyusunnya, geologinya adalah batuan napal sebagai bidang penggelincir.
Adalah tanah-tanah gembur.
Tanah liat, tapi tanahnya gembur.
Di bagian bawah ada batu napal.
Ketika hujan ada retakan-retakan, air mengisi pori-pori tanah.
Kemudian sampai dengan batuan napal yang impermeable, yang kedap air.
Dia menjadi bidang peluncur sehingga meluncur ke bawah.
Sifat tanah adalah pelapukan yang sarang dan rapuh.
Kemudian curah hujan sebagai pemicu.
Jadi secara alam memang wilayah ini rawan longsor.
Kita beruntung, alhamdulillah longsor lungsurannya tidak menerjang desa Pasir Panjang.
Nah, masyarakat yang terkena korban adalah.
Satu, sebagian besar masyarakat yang sedang bertani.
Bercocok tanam di sawah yang ada di bagian tengah hingga bagian hilir.
Yang kedua adalah pengemudi kendaraan.
Yang sedang lewat di jalan ini.
Yang kemudian tersapu oleh longsor dan menjadi korban.
Fenomenanya hampir sama seperti longsor di Jemblung, Banjarnegara tahun 2014.
Saat itu juga ada warga yang sedang melintas, kemudian terjadi longsor.
Dan 5 orang yang kemarin kita temukan berada di dekat jalan.
Mereka adalah pelintas, kemudian di bagian bawah.

Saat ini tim SAR belum bisa menjangkau di bagian atas sampai bagian tengah.
Karena kondisinya potensi longsorannya masih tetap tinggi.
Material longsor yang baru longsor biasanya gembur.
Apalagi itu menutup juga badan sungai sehingga menjadi lumpur.
Menyebabkan kesulitan tim SAR.
Kondisi cuaca juga berpengaruh.
Kemarin di operasi SAR ditutup pukul 4.30.
Jadi dalam prioritas pencarian, penyelamatan, dan evakuasi korban.
Tetap menggunakan prinsip safety first.
Jangan sampai petugas SAR yang mencari korban.
Terkena longsor susulan dan menjadi korban.
Ini kondisi yang ada dan kita rekonstruksi.
Saat ini kami masih menunggu hasil drone.
Yang kemarin sudah diluncurkan dari TNI.
Juga mengerahkan drone untuk melakukan pemetaan lebih detail.
Ini kan sejak awal Februari.
Peta potensi rawan longsor se-Indonesia.
Di mana pada warna yang merah.
ini adalah peta potensi
Ini adalah peta potensi tinggi.
Nah, kalau kita melihat Desa Pasir Panjang.
Kecamatan Salem ya berada di zona merah tadi.
Mahkotanya berada pada zona merah.
Kemudian meluncur gravitasi.
Berada pada zona menengah.
Ya, meskipun peta sudah kita bagikan.
Kepada banyak pihak.
Namun melihat luasnya wilayah daerah semacam ini.
Tidak mungkin kita harus kosong.

mengkosongkan sehari dua hari
Tapi kalau selama sebulan.
Mereka butuh hidup.
Sebagian sebenarnya sudah mengungsi.
Karena pada sore harinya.
Terjadi banjir bandang di.
Sekitar sana. Mereka sudah mengungsi.
Kemudian cuaca cerah.
Mereka kembali ke sawahnya.
Kemudian terjadi longsor.
Yang menimbun para petani.
Jadi saat kejadian.
Dalam kondisi tidak ada hujan.
Ini.
Sama seperti longsor.
Di Ponorogo tahun lalu.
Sudah mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Pada malam hari.
Kemudian siang hari.
Karena.
Dia harus hidup.
Harus bekerja kembali ke kebunnya.
Itu panen jahe, tiba-tiba.
Terjadi longsoran di bagian hulu.
Menghantam bagian bawah.
Inilah yang saya sampaikan.
Salah satu sulitnya.
BNPB, BPBD Provinsi.
Terus mendampingi BPBD.
Saat ini ada
Personil tim SAR gabungan.
Penyelamatan dan evakuasi korban.
Jumlah ini akan.
Bertambah karena masih.
Berdatangan para relawan.
Maupun petugas-petugas yang ada.
Polri juga mengerahkan 3 anjing.
Pelacak alat berat saat ini.
Sampai dengan siang sudah tiba di.
4, 3 alat berat.
Telah menetapkan kemarin status.
Tanggap darurat longsor.
Di Brebes selama 14.
Februari sampai dengan 7.
Tanggap darurat. Maka
Akan ada kemudahan akses.
Di dalam penggunaan anggaran.
Dan sebagainya. Dan
Tetap dalam satu komando.
Bupati Brebes telah menunjuk.
Di dalam struktur organisasi tanggap darurat.
Dikepalai oleh Dandim.
Brebes. Dapur umum.
Telah didirikan dapur umum.
Yang satu untuk melayani pengungsi.

Makanan bagi petugasnya.
Petugas SAR yang tadi saya sampaikan 500.
lima ratus lima puluh mereka harus juga kita berikan
Bekal, kita berikan makan.
Agar bisa bekerja dengan baik.
Kemarin PLN mematikan listrik.
Jadi tadi malam gelap gulita kondisi.
Memang listrik dimatikan.
Keselamatan bagi tim pencari.
Korban maupun bagi.
Mencari korban yang tiga.
Tadi dibagi menjadi.
Yaitu ada yang sektor di bagian atas.
Sektor bagian tengah, sektor.
Menyusuri sungai yang ada.
Ada di bagian bawah.
Jadi ada 4 regu.
Masyarakat menurut informasi.
Masyarakat sekitarnya, kalau
Berdasarkan laporan, maka akan diberikan.
Yang kemudian kita akan.
Gali. Sampai saat ini.
Pencarian masih dengan.
Manual dengan sekop.
Dengan pacul, dengan alat seadanya.
Karena tadi menunggu tiga.
Alat berat. Kebutuhannya.
Tiga alat berat juga masih kurang. Kita
Masih memerlukan banyak. Oleh karena itu.
Kalau ada bantuan-bantuan dari
Dunia usaha menyangkut.
Peralatan berat hendaknya bisa.
Koordinasi dengan Dandim.
Brebes agar kita di dalam.
Proses pencarian bisa.
Lebih mudah. Namun kendalanya.
Juga sulit. Kemudian.
Memperhatikan tadi, lanjut.
Kendalanya terbatasnya alat berat.
Dan material longsor masih tetap bergerak.
Lembek, apalagi kondisi.
Adalah puncak musim hujan.
Kemudian curah hujan akan menentukan operasi.
Pencarian, penyelamatan, dan evakuasi.
Jadi di dalam pencarian.
Aspek cuaca. Kalau gelap.
Kita tidak usah memaksakan diri.
Akan membahayakan bagi petugas.
Melewati medan berkelok dan.
Beberapa longsoran dilaporkan kondisi.
Penerangan kurang serta hujan deras.
Tadi malam juga terjadi.
Kamis malam pukul 21.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Di Desa Jingkang.
Kecamatan Karangjambu, Kabupaten Purbalingga.
Di dalamnya sedang ada tahlilan.
Tiba-tiba terjadi longsor tebing.
Langsung menimbun rumah.
Empat orang meninggal dunia.
Jadi kalau lihat.
Tahun, Abdul Rauf 10 tahun.
Altaromi 7 tahun.
Dan Sabangatun Isnain 4 tahun.
Ini menurut saya.
Menunjukkan bahwa longsor itu.
Seringkali hanya satu rumah.
Tapi korban bisa banyak.
Dan sering kali ironi.
Dalam satu keluarga.
Meninggal dunia semuanya. Ibunya.
Anak-anaknya yang masih balita.
Yang menjadi perhatian.
Kita dan penanganan sudah selesai.
Ya ada di zona merah sana.
Di sepanjang zona merah itu banyak rumah-rumah.
Tadi ya saya sampaikan, nanti kalau ada pertanyaan-pertanyaan.
Silakan. Saya akan menginjak.
Tentang kondisi penanganan longsor.
Daerah rawan longsor di Indonesia luas.
Lihat di zona yang warna
Orange sampai dengan merah.
Menengah sampai dengan longsor tinggi.
Ya, mulai dari.
Sumatera, Jawa, Bali, Nusa Tenggara.
Artinya luas, terutama di daerah-daerah.
Yang memiliki topografi.
Pegunungan atau di lereng-lereng.
Yang terjal maupun cukup terjal.
Masyarakat tinggal di zona.
Tinggi tadi. Mereka.
Bisa terancam, bisa terkena.
Longsor terutama pada saat.
Daerahnya ya seperti ini.
Kalau saya sering ditanyai di mana saja.
Dari Sumatera Bukit Barisan, dari
Aceh sampai dengan Lampung.
Di Jawa, mulai bagian tengah.
Sampai dengan selatan Bali.
Nusa Tenggara, Sulawesi hampir 85%.
Tapi jumlah penduduknya sedikit.
Di daerah rawan longsor tadi.
Kalau kita melihat ya.
Ada kelompok-kelompok rentan juga.
Lansia. Mereka adalah kelompok rentan.
Yang harus mendapat.
Penanganan lebih serius.
Semua terpapar oleh longsor.
Kemampuan mereka untuk menghindar.
Dan sebagian besar.
Mereka adalah golongan ekonomi.
Menengah ke bawah.
Mereka membangun villa-villa di puncak.
Meskipun daerahnya zona merah.
Dia memiliki kemampuan untuk memproteksi.
Konstruksi yang lainnya.
Inilah yang menyebabkan masyarakat-masyarakat.
Kondisinya seperti ini.
Rumah berada di lereng.
Kalau kita petakan.
Penyusunan peta longsor.
Pasti akan merah zona ini.
Tapi mereka memiliki tanahnya di situ.
Juga belum tentu mau.
Karena untuk mencari tanah yang aman.
Di beberapa wilayah di Indonesia tadi.
Juga sulit. Masyarakat maunya.
Direlokasi itu kalau dekat.
Dengan mata pencahariannya.
Mereka tidak mau akan jauh-jauh.
Dan inginnya kalau direlokasi.
Satu desa semuanya bareng.
Karena mereka memiliki kekerabatan.
Dengan tetangga-tetangga dan saudaranya.
Jutaan penduduk tinggal.
Longsor harusnya.
Pemda betul-betul mengontrol.
IMB yang dikeluarkan, hanya spek.
Bangunannya. IMB tidak pernah.
Memperhatikan apakah rumah.
Yang mau dibangun adalah berada.
Di dalam zona merah, baik itu longsor.
Banjir, gempa, dan sebagainya.
Demikian juga agar ke depan.
Tidak bertambah lagi jumlah.
Ini Anda bisa melihat kan?
Itu di bawah itu. Tebingnya.
Seperti itu. Seringkali longsor.
Bruk di dapur.
Dan sering kali longsor terjadi pada
Malam hari saat.
Berdasarkan perakiraan BMKG.
Kemarin kita bulan lalu.
Kita sudah menyampaikan.
Februari puncak musim hujan.
Dan kalau kita melihat semakin hijau,
Tinggi. Kalau kita melihat ya Jawa.
Jawa Barat, Jawa Tengah.
Jawa Timur potensi.
Hujannya tinggi. Oleh karena itu,
Peta potensi rawan longsor.
Lanjut. Ini sudah saya bagikan.
Agar masyarakat atau pemerintah daerah.
Ini Jawa Barat.
Mulai Kabupaten Bogor.
Bandung Barat, Bandung, Bandung Selatan.
Tasikmalaya, Garut.
Dan sebagainya. Yang kemarin terjadi.
Longsor di Cijeruk, ya merah juga.
Ini kita sesuaikan.
Masyarakat bisa mengakses semuanya petanya.
Ini Jawa Tengah.
Kalau kita plotkan ya berada di
Zona merah tadi yang terjadi di Purbalingga.
Jawa Timur, terutama.
Bagian tengah sampai.
Dengan selatan, lanjut.
Itu tadi keterangan dari Sutopo Purwonugroho.
Kepala Humas BNPB yang memberikan.
Informasi terkait penanganan.
Longsor yang terjadi di Brebes.
Dan juga sejumlah wilayah lainnya.
Tadi yang disampaikan oleh Sutopo adalah.
Longsor yang terjadi di Brebes.
Adalah murni faktor alam.
Dan awal mula terjadinya.
Longsor berjarak sekitar 1 km.
Dari lokasi terjadinya longsor.
Pada saat 2 minggu.
Sebelum terjadi longsor, memang.
Terjadi hujan yang relatif cukup deras.
Tapi pada saat longsor terjadi hari Kamis.
Kemarin cuaca sudah
Tidak lagi hujan sehingga warga kembali beraktivitas.
Terutama para petani yang beraktivitas.
Di sekitar areal sawah.
Tapi tadi dipastikan bahwa areal.
Di sekitar desa ataupun kecamatan.
Salem ini memang masuk dalam wilayah.
Rawan longsor dengan ketinggian.
Tanah yang cukup terjal.
Dan tadi juga dihimbau bagi
Warga yang berada di sejumlah wilayah.
Yang terletak di titik-titik.
Rawan longsor agar tetap waspada.
Karena bulan Februari, sepanjang bulan Februari ini.
Masih masuk dalam puncak musim hujan.